Presiden Joko Widodo memerintahkan jajarannya untuk membentuk organisasi khusus yang bertugas mengintegrasikan sistem moda transportasi publik di Jabodebek.
Selama satu bulan ke depan, pemerintah akan mengkaji bentuk dan juga struktur organisasi yang akan terdiri dari unsur pemerintah pusat dan daerah hingga pihak BUMN.
Hal ini disampaikan Menko Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Usai mengikuti rapat terbatas dengan Presiden Joko Widodo terkait integrasi moda transportasi publik di Istana Negara Jakarta pada Rabu siang.
Menurut Luhut, selain struktur organisasi, pemerintah bersama pakar moda transportasi publik dan masyarakat juga akan membahas terkait pengaturan karcis terusan hingga skema subsidinya.
Integrasi moda transportasi seperti LRT, kereta cepat Jakarta-Bandung, MRT, hingga Transjakarta ini bertujuan mengurangi penggunaan kendaraan pribadi. Pembangunan infrastruktur komunikasi Komunikasi.
Dengan mendorong perbaikan moda transportasi publik yang nyaman dengan ongkos yang sangat memadai untuk masyarakat.
Untuk mengintegrasikan sistem moda di Jakarta, Jabodebek.
Pecah-pecah, ada BUMN, ada Pemda, ada pusat.
Jadi bagaimana sistem angkutan terintegrasi ini dibuat dalam satu organisasi.
Dan kemudian nanti bagaimana orang bisa beli karcis gratis, karcis terusan.
Terusan nanti karcis bulanan untuk satu angkutan misalnya dari Bogor, kemudian naik LRT, terus nanti mungkin yang campur dengan bus Transjakarta. Dan